Ajar ya nggak tahu malu lo. Eh, Ren, mendingan lu keluar.
Ya, ya, boleh, boleh, boleh.
Pokoknya bilang aja.
Sekarang semuanya sudah jelas.
Kalian berdua sedang menjalani hubungan ini.
Jadi sekarang kalian harus saling menjaga.
Dan saling menyayangi.
Jangan mukul gue.
Ngapain teriak-teriak di rumah orang?
Saya mau ketemu sama Laura.
Pasti dia di dalam, ya kan?
Ada, tapi baru pulang.
Ya udah Papa minggir.
Pokoknya kita harus tenang, Ra.
Kita harus benar-benar tenang.
Kalau kita itu emang benar-benar pacaran.
Tapi Mommy sama Daddy itu nyebelin banget.
Masa mereka kirim anak buahnya untuk ngecek aku?
Terus aku diseret-seret, nyebelin banget tau nggak?
Ya udah, makanya kamu itu harus sabar, Ra.
Makanya mulai sekarang.
Kita di depan semua orang harus pura-pura pacaran, Ra.
Tapi jadi kayak main kucing-kucingan, nyebelin banget. Yara.
Ini kan juga demi kepentingan kita juga, Ra.
Ih, ngapain sih lo?
tapi kalau ibu dz remembered
Kayak gitu. Iya kan.
Kamu lebih genit kan?
Eh, kurang ajar lo.
Lo berdua tuh pacaran.
Ha, emang pesawat apa wat-watan?
Emang dasar lo tuh ular kepala dua ya, Ra?
Lo berani ngambil Tristan dari gue?
Lo tuh bener kurang ajar ya, nggak tahu malu lo.
Eh, Ren, mendingan lu keluar deh dari sini.
Mending lo pergi aja, gue gak mau deket-deket lo.
Lu jangan.
Masalah di sini.
ih my god my god my god ren kayak teroris kayak teroris takut i'm so scared
Eh, sebentar, sebentar.
Ada apa ini? Ada apa?
Permisi Om, saya mau bikin perhitungan sama anak Om.
Oh, kalian besok ada PR matematika ya?
Aduh, bukan Tante, tapi Laura itu udah ngerebut Tristan dari saya.
jadi saya mau bikin perhitungan sama dia
Laura, keluar Laura! Laura! Ih!
Rene, Rene, lebih baik sekarang kamu pulang ya.
Iya nih, lo tuh bikin malu tau gak? Lo tuh udah mencemarkan nama baik gue.
Anak anak itu.
Iya, bandel, bandel, bandel.
Tuh kan, Daddy sama Mami lihat sendiri. Rena tuh jahat.
Gara-gara I stole her boyfriend. Gara-gara aku nyuri Tristan dari dia.
Sekarang aku kena batunya.
Udah, mulai sekarang kamu jangan ketemu dulu sama mereka, ya.
Supposed to do? Aku tuh satu sekolah sama mereka. Terus Rena sama
Shopping bareng.
Udah, biarin aja. Nanti mereka juga akan tahu.
Rene tuh nekat.

Sama dia. Suffocating, aku nggak bisa nafas.
Bunuh. Yeah! Rene tuh terkenal di sekolah. Kalau dia marah, dia bisa ngelakuin apa?
abah apa aja
Aja, kayak mati.
Ah, masa sih? Nggak mungkin ya, Maya.
Gak mungkin, kamu cuma suka menghayal aja, masa Rene begitu?
kau merindu aku
Udah, nggak usah nangis. Au! Lo jangan pelan-pelan dong.
Tuh.
Cus.
Hari ini kita jadikan shopping.
Jadi dong, yuk cabut.
Lo bener nih gak mau ngajak temen lo yang cantik ini?
Ya enggak lah, ngapain gue ngajak pengkhianat kayak dia.
Ih, bukan lo, tapi.
You berani panggil aku pengkhianat?
So what? Apalagi sebutan orang yang udah nusuk temennya dari belakang selain pengkhianat.
Yuk cabut, Win.
Ini semua gara-gara Dani, sekarang aku gak punya teman.
Rara, Rara, Rara.
Udah, Ra, mendingan lu sabar aja ngadepin mereka ya.
Kita selalu shopping bareng, sekarang mereka temenan sama Wina.
Itu nyebelin banget.
Ya, tapi kan lu bisa cari teman lain. Temen lu kan gak cuma mereka.
Gak bisa. Pokoknya aku harus kasih tahu Rene.
Aku gak bisa gak punya temen kayak gini. Reno tuh best friend aku, Jessie juga.
Ra, Ra, tapi lu nggak bisa kayak gitu, Ra.
Kalau misalnya lu kasih tau Rene kalau kita tuh pura-pura pacaran.
Terus kalau Rene ngadu ke bokap lu gimana?
Kita semua tuh bisa hancur.
Lo mau gue mati berdiri gitu, hap gitu, man.
Terus kayak tinggal di gua. Untung kalau ada Batman cakep, kalau kelelawar semua ngerubungin gue gimana?

Asiknya bisa dandan kayak aku lagi.
Princess yang paling cantik sedunia.
Apaan Surtimba, cepetan ke sini. Ayo cepetin dong.
You use me, you bantuin me cari makanan di dapur, hunting makanan yang banyak.
Tambah gemuk loh, Non.
Sekarang cepetan bantuin aku di dapur, oke?
Nanti kapan-kapan Tante mau telepon mama kamu ya. Sekarang Tante sedang sibuk.
Ya rencananya sih mau ke mall doang kok, Tante, mau nonton doang.
Hati-hati ya, nanti kalau pulang jangan terlalu malam.
Ya udah Tante, kalau gitu saya permisi dulu ya Tante ya.